Jaringan Pemantau Independen Kehutanan Sumbar menyebut banjir dan longsor yang melanda sejumlah wilayah di Sumbar.
Tidak bisa dilepaskan dari masifnya alih fungsi lahan dan aktivitas illegal logging.
Hingga 30% kawasan hutan di pesisir selatan telah hilang.
Dari penelusuran dan investigasi yang dilakukan dari daerah Tarusan, Bayang Balai Selasa, Kambang, Surantiah, dan Lunang.
JPIK menemukan adanya aktivitas illegal logging dan pembukaan lahan.
Di Kabupaten Pesisir Selatan sendiri, JPIK mendata 20 hingga 30% kawasan hutan di sana telah rusak karena aktivitas illegal logging dan alih fungsi lahan.
Hampir semua wilayah yang berada di tepi kawasan Taman Nasional Seblat adanya aktivitas illegal logging dan pembukaan lahan.
Analisis spasial kita dari JPIC itu ada sekitar 13.800-an itu telah kawasan Taman Nasional Kerinci Seblat kehilangan.